Di tengah angka kasus positif COVID-19 yang terus meningkat di tanah air,
Obat herbal menjadi salah satu pilihan untuk mempercepat kesembuhan bagi pasien COVID-19 selain pengobatan medis.
Obat herbal dari negeri tirai bambu pun menjadi satu dari sekian banyak obat herbal yang diminati pasien COVID-19 di tanah air.
Lianhua Qingwen salah satunya.
Rizky Pratama, seorang penyintas COVID-19 mengaku, konsumsi Lianhua Qingwen cukup membantu meringankan gejala COVID-19 yang ia alami.
Selama sakit pun Rizky yang sehari-hari berprofesi sebagai pekerja seni ini.
Juga mengonsumsi ramuan herbal lain dan rutin melakukan aktivitas fisik.
Lebih enak sih, cuman ya memang mungkin waktu pada saat itu kan aku semuanya dicoba kan, aku ngerasa si Lianhua ini lumayan berpengaruh sih dalam masa penyembuhan aku di COVID-19 ini. Hal yang sama juga dirasakan Retno.
Ibu satu anak ini mengaku mengalami perbaikan kondisi setelah mengkonsumsi Lianhua Qingwen.
Meski sempat merasa pusing pada awal penggunaan.
Di saat yang sama, Retno juga mengonsumsi obat dari dokter karena harus dirawat di rumah sakit.
rizky pratama seorang penyintas covid sembilan belas mengaku konsumsi lian hua qingwen cukup membantu meringankan gejala covid sembilan belas yang ia alami
rizky pratama seorang penyintas covid sembilan belas mengaku konsumsi lian hua qingwen cukup meringankan gejala covid sembilan belas yang ia alami
Hari-hari dari mulai hari kelima mungkin saya mulai minumnya kan.
Itu mulai efeknya kerasanya nggak hari itu juga.
Nah, di mulai hari ke-9 atau 10 saya udah mulai nggak terlalu sesak sakitnya.
Mungkin itu ya yang mempengaruhi Linhuanya itu.
Di negeri asalnya, Lianhua Qingwen adalah satu dari 6 obat herbal yang populer.
Lianhua Qingwen yang mengandung 13 bahan herbal ini.
Diklaim mampu menghambat replikasi.
Virus corona pada sel yang terinfeksi dan mengurangi peradangan.
Menurut Ingrid Tania,
Ketua Umum Perkumpulan Dokter Pengembang Obat Tradisional dan Jamu Indonesia.
Tianhua Xingwen memang biasa dikonsumsi untuk meredakan gejala influenza.
Yang perlu diperhatikan, kandungan Lianhua Qingwen yang beredar di tanah air.
Berbeda dengan yang dipasarkan di negara asalnya.
Itu ada yang namanya herba ephedra ya.
Herba ephedra ini untuk di Indonesia.
Ini termasuk bahan yang terlarang.
Sehingga produk Lianhua yang masuk ke Indonesia dengan secara resmi.
Dengan izin registrasi dari Badan POM.
Itu menurut keterangan dari Badan POM.
Itu tidak mengandung efedra.
Karena dia mempengaruhi sistem kardiovaskuler.
Jadi hati-hati orang yang mengkonsumsi segala obat atau suplemen yang mengandung efedra.
Itu periksa tekanan darah ya.
Hingga saat ini belum ada riset spesifik terkait efektivitas obat herbal semacam Lianhua Qingwen.
Konsumsi obat herbal yang disertai dengan obat medis membuat pengaruh obat herbal ini.
Bisa diverifikasi ini yang mempercepat penyembuhan yang mana.
Apa benar Lianhua-nya?
Apa bukan obat standar COVID-nya.
Obat dari dokternya.
Atau suplemen lain yang dia minum.
Atau bisa juga memang di dalam tubuhnya sendiri.
Sistem imunitasnya sudah baik.
Tak ada yang salah dengan mengonsumsi obat herbal.
Anda jeli memilih obat herbal yang beredar di pasaran.
Lihat kandungan dan keaslian produk.
Serta pilih yang telah mengantongi izin dari Badan POM.
Dan yang perlu diingat,
Menjaga pola hidup sehat juga turut berkontribusi dalam mempercepat proses.
Sidki Irfan, Jakarta.